Mitsubishi Motors kembali hadir di pameran otomotif Gaikindo ke-28.
GIIAS 2021 di Hall 6C ICE BSD Tangerang, Banten.
Ada dua produk terbaru yang diperkenalkan pada event yang berlangsung.
Mulai 11 hingga 21 November 2020.
Kedua produk terbaru ini adalah versi Big Minor Change dari Mitsubishi New Xpander.
Dan New Xpander Cross dengan tampilan yang lebih segar.
Penyegaran tampak di sejumlah bagian, mulai eksterior, interior, hingga performanya.
Dari sisi eksteriornya, Mitsubishi New Xpander memiliki lampu utama dengan desain LED T-shape yang mewah.
Ikuti lampu belakang yang juga mengusung.
T-shape yang menawan.
Bagian depan mobil ini pun memiliki desain grill tegas.
Yang masih menggunakan desain Mitsubishi terkini.
Ukuran velgnya pun bertambah besar 1 inci dari versi sebelumnya menjadi 17 inci.
Serta ground clearance 220 mm menjadikan mobil ini menjadi salah satu yang tertinggi di kelasnya.
Untuk interior, sejumlah ubahan juga terlihat dalam New Xpander.

Di mana ada material soft touch pada bagian dashboard.
Audio head unit berukuran 8 inci yang bisa memberikan layanan entertainment dalam kabin mobil.
Mobil berkapasitas 7 orang ini juga sudah dilengkapi dengan AC digital.
Xpander Cross kini memiliki layar head unit 9 inci.
Dan di bagian interior dan transmisi yang juga tersemat di Mitsubishi New Xpander seperti AC digital.
Cruise control, electric parking brake with auto hold, serta transmisi CVT.
Yang memberikan kenyamanan dan kecepatan dalam berakselerasi.
Dan tentunya banyak sekali kompartemen di dalamnya yang juga meningkatkan kenyamanan pada passenger pada saat sedang berkendara bersama Mitsubishi Xpander.
Yang sekarang diperpanjang oleh pemerintah hingga Desember 2022.
Jadi untuk New Xpander yang harganya dimulai dari 249 jutaan itu mendapatkan potongan hingga 27 juta.
Sementara New Xpander Cross yang harganya dimulai dari 294 jutaan mendapatkan potongan PPnBM sejumlah 28 juta.
Pengunjung yang ingin merasakan sensasi berkendara dari Mitsubishi New Xpander dan New Xpander Cross.
Bisa langsung mengunjungi booth Mitsubishi yang berada di Hall 6C Indonesia Convention Exhibition Tangerang, Banten.
Mulai 11 hingga 21 November 2022.
Ada tiga unit kendaraan test drive yang disediakan oleh Mitsubishi.
Di antaranya New Xpander, New Xpander Cross, dan Pajero Sport Dakar.
Dengan melakukan pendaftaran melalui aplikasi Gias Auto 360 serta menerapkan protokol kesehatan.